Begitu pula dengan peran kemenyan dalam kehidupan masyarakat Bali.
Nah, ini mereka ada namanya gold standard.
Di lapangan juga pasti main bisa lebih.
Jadi gue gak pernah ada chance ke situ.
Karena satu Sterling nggak ada dan kalau nggak salah Prawira lagi mendapatkan jadwal yang ini ya, jadwal yang bisa.